Bahwa ini benar.
Benar telah merugikan masyarakat.
Yang menjadi korban potensi kerugiannya sebesar kurang lebih 17 miliar rupiah.
Tetapi yang juga harus dihitung adalah potensi kerugian negara.
Jadi mereka ini singkat kata memalsukan dokumen.
Jadi capnya, tanda tangannya memalsukan PU ya.
Kepala Dinas PU, kemudian mereka sudah punya site plan dan lain sebagainya yang jelas.
Dan kita juga menduga berdasarkan laporan dari kantor pertanahan kami di Banyuwangi.
Kemungkinan ada 1.200-an lagi yang serupa, artinya bisa dibayangkan.
Kalau kerugian negara karena tadi tentunya tidak akan bisa mendapatkan bea dan pajak.
Sekitar 500 juta kerugian negara untuk satu kasus ini.
Bayangkan kalau ada 1.200 kasus lainnya.
Dan ini harus kita cegah dan harus kita tindak dengan tegas.
Kami ingin kembali kepada hukum dan aturan yang berlaku.
Ini juga berlaku bukan hanya di Banyuwangi, bukan hanya di Jawa Timur, tapi seluruh Indonesia.
Kita ingin meyakinkan bahwa target tahun 2024 ini sebesar 82 target operasi, bahkan bisa lebih.
Yang bisa menyelamatkan potensi kerugian negara itu sebesar 1,7 triliun rupiah di tahun 2020.
Dan mudah-mudahan ini bisa kembali menegaskan.
Negara dan pemerintah bersama ATR, BPN, polisian, kejaksaan.